Didukung oleh para relawan pendukungnya, mantan Wali Kota Bogor Bima Arya menyatakan akan maju dalam pemilihan Gubernur Jawa Barat.
Sementara beberapa nama yang akan bertarung di Pilkada DKI Jakarta mulai muncul ke permukaan.
Mantan Wali Kota Bogor Bima Arya Sugiarto saat acara di Bandung menyatakan akan maju dalam pemilihan Gubernur Jawa Barat.
Pengalaman menjabat sebagai wali kota Bogor dua periode, serta warga asli Jawa Barat, menjadi alasan Bima Arya maju untuk memajukan Jawa Barat.
Bahkan, ia menyebut telah mendapat tugas dari Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan untuk ikhtiar maju Pilgub Jawa Barat.
Serta menjalin komunikasi dengan Ketua DPW PAN Jawa Barat, Desi Ratnasari.
Sejauh ini saya bersyukur menerima banyak dukungan dari warga, komunitas ya.
Saya ingin sekali anak-anak muda ini di depan lah.
Untuk ikut memberikan perubahan-perubahan pada Jawa Barat, pada provinsi.
Insya Allah ya, ini tanda awal perjuangan kita ikhtiar untuk Jawa Barat.
Terus komunikasi dengan Ibu Ketua, meminta saling mendoakan lah.
Ya, saya sampaikan seperti itu, kita tidak tahu skenario politik apa di depan.
Tapi yang pasti sebagai kader partai kita akan samina watona, siap arahan dan perintah.
Dari partai. Sementara itu, calon presiden pemilu 2024 Anies.
bahkan saat ini muncul wacana anies akan diduetkan dengan basuki cahaya purnama atau ahok
Aceh, Anies menyatakan semua panggilan tugas, termasuk jika diminta maju sebagai calon gubernur.
DKI akan dipertimbangkan secara serius. Nama Anies kembali santer akan diusung di Pilgub DKI.
Mendatang. Bahkan, saat ini muncul wacana Anies akan diduetkan dengan Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Sementara itu, PKB sejauh ini masih menggodok sejumlah nama.
Calon Gubernur Jakarta, termasuk Anies Baswedan.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar menyatakan,
Partainya masih belum memutuskan nama kandidat calon gubernur Jakarta.
Di tengah ramainya bursa calon gubernur di Pilkada Jakarta 2024 mendatang,
Mantan Gubernur Jakarta, Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok menyebut
Haruslah sosok yang berani mengeksekusi kebijakan.
Menurut Ahok, memimpin Jakarta.
Tak boleh sekadar mencari popularitas dan pencitraan semata.
Saya, bukan kajian-kajian. Kita tahu terlalu banyak. Yang paling penting Anda berani eksekusi nggak? Kadang kita tidak populer.
Pendaftaran pasangan calon sendiri akan dibuka KPU di akhir Agustus tahun ini.